Usai maraknya temuan manipulasi sistem penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Jajaran Satreskrim Polresta Kota Bogor, Jawa Barat.
Telah menerima sebanyak 6 laporan terkait kecurangan sistem PPDB pada Rabu.
Polisi kini tengah memeriksa sejumlah saksi untuk menyelidiki unsur pidana.
Seperti dugaan pungli, suap, hingga pemalsuan dokumen negara.
Rencananya, petugas akan melayangkan surat pemanggilan kepada panitia PPDB.
Sekolah, dan dinas terkait. Ada unsur pidana kita gaspol tangani. Dan ini masuk pidana berarti? Akan diselidiki. Unsur pidana itu bisa
Upaya penegakan hukum kasus manipulasi PPDB.
Ini mendapat dukungan dari DPRD Provinsi Jabar.
Untuk memberi efek jera terhadap para pelaku yang melakukan kecurangan dalam proses PPDB.
Proses aja. Itu kan pidana itu jelas ada aduan, ada ini, ada buktinya, proses dan terbuka aja.
Ketika ini terbuka, efeknya yang kita keuntungan buat publik adalah efek jera.
Ini yang kita tuju dengan adanya penegakan hukum itu.
Sementara usai sempat ditunda 2 hari,
Hasil final pengumuman PPDB tingkat SMP Kota Bogor.
Tercatat dari total 8.230 pendaftar,

Sementara 208 peserta dicoret karena terindikasi melakukan manipulasi data.
Ini sistem yang ngomong. Kenapa di ini ya di dropin karena.
Ininya kurang, karena KK-nya ternyata tidak sesuai.
Kan yang diupload oleh pemohon sendiri.
And cut kan bisa saja, barcode-nya dibaca bukan yang di situ.
Beda dengan yang ini.
Ribuan peserta PPDB SMP masih harus melakukan verifikasi daftar ulang.
Sehingga masih berpotensi gugur.
Sementara pemerintah Kota Bogor kini tengah menggodok wacana.
Merger sekolah swasta dengan negeri.
Untuk mengantisipasi terjadinya calon siswa berebut masuk sekolah favorit.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.